Culik aja. Kita minta duit tebus.

Bisa, Pak. Jadi saya balikin.
Enggak ada maksud minta tebusan apa-apa, enggak ada. Bener deh.
Kalau nggak percaya, tanya aja tetangga sebelah. Kayak cerita kita dulu ya, Pak. Iya, orang tua lu kan dulu juga matre. Kok sama sama cerita saya?
Dulu ya. Bapak enak sudah ngalamin. Sekarang saya juga punya.

Ini hanya bisa ketemu sama Om dan Tante. Berarti dengan saya sudah bisa menyiapkan uang 150.
Hanya darling, kamu tuh mau makan apa? Makan batu? Masak batu seperti zaman
eh tunggu awak nih masa awak ditinggal
1.300.000 per bulan. What? 1 liter beras per minggu.
Gak apa-apa kan? Kan yang penting halal.
Apa? Begitu-gitu juga kan? No, no, no, no, Papi. Nggak, Papi. Papi, cepet jauh, Papi. Enggak. Mami nggak mau. Kalau kamu mau menikahi Anya,
Kamu harus punya gaji 10 juta. Lebih. 10 juta lebih. 10 juta lebih, harus lebih. 10 juta lebih.
Per bulan. Harus lebih. Iya, harus lebih berapa aja? Mau 100 ribu kah? 50 ribu, pokoknya harus lebih. Lebih. Ya ampun Om, Tante. Saya kerja.
Apaan bisa dapat duit segede itu? Kalau mau.
Om nggak mau nerima, ya udah, saya minta ini balik, Om. Nanti dulu. Down payment atau uang muka itu.
Mobil.

lu tuh emang paling baik deh
Left, Mami dear. That's right.

Pergi berdua saja sama Wani. Wah, Ngapain sih Leli?
Itu ke sini lagi. Aduh. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Hai. Bye. See ya. Pangeran, ayo dong, cepet kejar. Ngapa kau nih nyuruh-nyuruh awak?
Sorry, Pangeran. Saya lupa, Pangeran. Cepat.
Iya, Pangeran. Hai. Dah, sampai jumpa. Bye-bye. Tunggu awak ni. Masa awak
Lupa, Pangeran. Sorry, Pangeran. Awas, Pangeran, hati-hati. Ayo, Pangeran.